Lingkaran Survei Nasional Denny JA merilis 4 kategori partai yang akan muncul dalam pelaksanaan pemilu 2024.
Keempat partai ini dikategorikan LSI sebagai partai besar, partai menengah, partai kecil, dan partai 0.
Sementara hasil survei terbaru SMRC menyebutkan dalam setahun terakhir,
Tren elektabilitas Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo mengalami konsistensi dengan suara teratas.
Menurut survei LSI, tiga partai besar PDI Perjuangan, Golkar, dan Gerindra mendapat dukungan lebih dari 10%.
Sementara partai menengah seperti PKB, Partai Demokrat, PKS, dan Nasdem mendapat dukungan di antara kisaran 4 sampai 10%.
Kategori partai kecil yang hanya mendapat dukungan 1 sampai 4% dan partai 0, yang pendukungnya hanya di bawah 1%.
Partai dengan pendukung di bawah 1% ini merupakan partai yang baru ikut dalam pemilihan 2024.
Faktor calon presiden yang diusung dalam pemilihan 2024 nanti menjadi salah satu pendukung untuk menaikkan kredibilitas partai.
LSI memprediksi hanya 10 partai saja yang lolos ke parlemen.
Sejauh ini ada 7 partai yang memang relatif sudah lolos ke parlemen.
Sudah lolos parliamentary threshold 4%, itu mulai dari Golkar, Gerindra, mulai dari PDIP, kemudian Golkar, Gerindra, kemudian juga ada PKB, kemudian Demokrat, kemudian PKS.
Nah, memang yang partai kecil ini tantangannya bagaimana bisa melewati parliamentary threshold. Tapi
Hasil survei terbaru Saiful Mujani Research and Consulting SMRC yang dilakukan dari Mei 2021 hingga Desember 2021.
Menyebutkan dalam setahun terakhir tren elektabilitas Gubernur Jawa Tengah Ganjar Pranowo mengalami konsistensi dengan suara teratas.
Sementara tren elektabilitas Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto.
Menurun dan mantan Gubernur DKI Jakarta Anies Baswedan mengalami kenaikan.
Tiga tokoh politik tersebut diprediksi bakal maju sebagai capres 2024.